Dua bendungan ini adalah bendungan kering.
Ciawi dan Sukamahi ini kita harapkan bisa mengurangi banjir yang ada di Jakarta kurang lebih 30,6%.
Dan tadi saya sudah bisiki ke Pak Gub.
Kalau Pak Gubernur DKI, kalau Bendungan Sukamahi, Bendungan Ciawi ditambah selesainya.
Sodetan dari Ciliwung ke BKT yang sekarang ini masih proses pembebasan lahan.
Dan kita harapkan nanti bulan Maret juga sudah selesai.
Itu akan.
Mengurangi banyak sekali wilayah yang sebelumnya tergenang menjadi tidak ada.